Bahar bin Smith terdakwa kasus penyebaran berita bohong kembali menjalani persidangan di Pengadilan Negeri Bandung, Jawa Barat.
Sidang kedua pada Selasa siang ini beragendakan eksepsi atau nota keberatan atas dakwaan jaksa penuntut umum.
Dalam eksepsinya yang dibacakan oleh kuasa hukum terdakwa,
Menyatakan bahwa jaksa penuntut umum telah keliru menetapkan pasal untuk menjerat terdakwa.
Selain itu, terdakwa menilai dakwaan JPU bukan berdasarkan investigasi.
Dan lebih banyak imajinasi, spekulasi, dan duplikasi, serta kental dengan muatan politik.
Selain itu, terdakwa Bahar bin Smith juga menyatakan tidak ada berita bohong dan semuanya bersumber pada cerita yang ada.
Bahar bin Smith duduk di kursi pesakitan karena dinilai melanggar undang-undang tentang ITE dan penyebaran berita bohong.
Sidang tanggapan eksepsi akan digelar Selasa pekan depan.

Yang mulia dan saudara jaksa.
Sebelum saya menyampaikan di panggung-panggung ceramah, di media-media daring juga sudah ada.
Sebagaimana yang saudara-saudara jaksa sampaikan dalam surat dakwaan.
Bahwasanya telah banyak berita tentang Habib Rizieq.
Perkara masuk dalam protokol kesehatan itu karena media daring.
Saya ingin balas juga, dan kematian 6 laskar itu sebelum saya bahas.
Itu pun telah ada di media-media daring lengkap dengan foto.